Memasuki hari ke-10 pasca Lebaran, pos penyekatan kilometer 34B arah Jakarta.
Terus meriksa kendaraan mudik yang kembali ke Jakarta untuk memastikan mereka bebas COVID-19.
Sejak 22 Mei hingga 23 Mei terambil sampel sebanyak 1.543 orang dengan hasil reaktif COVID-19 sebanyak 4 orang.
Pengendara yang tidak membawa surat rapid antigen PCR Ginos akan diperiksa langsung di pos Lantatur penyekatan kilometer 34B Tol Cikampek arah Jakarta.
Diprediksi puncak dari arus balik penyekatan mudik Lebaran 2021 terjadi hari Sabtu 22 Mei hingga Minggu 23 Mei ini.
Personil gabungan disiagakan untuk mengantisipasi lonjakan pemudik yang kembali ke wilayah Jakarta.
Prediksi arus baliknya hari ini, jadi sampai dengan besok pagi pada pukul 06.00 kita akan selesai. Ya.
Karena ini sudah ke perpanjangan yang pertama gitu kan, tentunya kemarin juga sudah ada pekerja informal yang sudah kembali.
Dan kita nilai, kita prediksi memang ini adalah arus puncak yang akan terakhir hari ini dilaksanakan.
Khususnya terutama untuk pekerja-pekerja yang informal tentunya nanti akan kembali rencananya mungkin hari ini.
Gitu. Jadi perlu.
Tidak diperpanjang, tetapi untuk
Pemeriksaan swab antigen tetap kita laksanakan.
Polda Metro Jaya memprediksi puncak arus balik mudik Lebaran ke DKI Jakarta terjadi pada akhir pekan ini.
Terhitung usai larang mudik sejak 6 hingga 17 Mei lalu.
Kita sudah terhubung dengan produser lapangan kami, ada Aditya Sani di Tol Jakarta Cikampek, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat.
Selamat siang, Adit.
Adit, hingga saat ini sudah berapa pemudik yang balik arah Jakarta?
Diperiksa oleh petugas dan berapa orang yang hasilnya reaktif COVID-19?
Ya, Heranov, selamat siang.
Terkait dengan jumlah total yang diperiksa dan juga hasilnya positif COVID-19 dari mulai kemarin hingga hari ini sudah ada sekitar 5.
Untuk hari ini sekitar pukul 11 ini sudah bertambah satu.
Kalau kita gabungkan dengan data kemarin, ini artinya sudah ada 5 orang yang dinyatakan positif.
Dan langsung dilarikan ke Rumah Sakit Wisma Atlet Kemayoran untuk diberikan penanganan khusus.
Oleh pihak kedokteran seperti itu.
Nah, terkait dengan pemeriksaan hari ini dari mulai pukul 8 hingga pukul 11.
Data terbaru sudah ada sekitar 110 kendaraan yang diperiksa dengan total penumpang sebanyak 300.
Kemudian untuk yang negatifnya ini ada sekitar 184 orang.
Nah, nantinya seluruh orang ini memang harus menunjukkan surat rapid antigen.
Kemudian juga GeNose dan juga PCR yang masih berlaku selama 1 kali 24 jam hingga besok tanggal 24 Mei 2021.
Peraturan untuk surat rapid antigen tersebut berlaku 1 kali 24 jam, ini berlaku hingga tanggal 24 Mei 2021.
Nah, kemudian terkait dengan penambahan posko ini memang tidak akan ada penambahan hari.
Karena memang ini sudah merupakan keputusan dari pihak-pihak terkait bahwa besok merupakan hari terakhir.
Dari posko penyekatan di Tol Cikampek kilometer 34B.
Sesuai dengan arahan sebelumnya, memang masa berlaku penyekatan ini berlaku dari tanggal 22 April hingga tanggal 24 Mei 2024.
Jika memang nantinya.
Akan ada penambahan ini tentunya akan dikonfirmasikan ulang karena untuk posko ini akan ditutup besok sekitar pukul 6 waktu Indonesia Barat.
Dan diharapkan juga para penumpang atau para pemudik yang memang masih akan kembali lagi ke wilayah Jakarta ini.
Harus tetap membawa surat rapid antigen untuk nantinya ditunjukkan kepada Satgas dari COVID-19 di tingkat RT RW.
Sehingga nantinya benar-benar memastikan bahwa untuk ruas tol ini sudah tidak ada pemeriksaan kembali.
Namun nantinya diharapkan adanya pemeriksaan langsung dari tingkat RT RW.
Untuk mengantisipasi dari penyebaran COVID-19 yang ada di wilayah DKI Jakarta.
Karena kita tahu bersama bahwa jumlah kasus dari COVID-19 ini sudah hampir mencapai angka 2 juta orang di Indonesia, sehingga ini harus menjadi perhatian.
Agar nantinya seluruh penyebaran dari COVID-19 selama musim libur Lebaran 2021 ini bisa segera ditekan.
Nah, terkait dengan pemeriksaan, di sini ada sekitar 12 meja yang terus memeriksa dari mulai pagi hingga malam hari.
Ini ada sekitar dua orang setiap mejanya ini akan langsung memeriksa sampel.
Jadi kalau kita
Lihat tadi instruksi untuk hari ini.
Jika dari jumlah penumpangnya ini ada sekitar 4 orang dalam kendaraan, akan diambil sampel 2.
Dan jika memang dari dua orang tersebut atau dari sampel tersebut dinyatakan negatif atau menunjukkan hasil negatif dari surat yang sudah dibawa.
Dan dalam masa berlaku 1 x 24 jam ini akan langsung diperbolehkan untuk keluar dan juga masuk ke wilayah Jakarta.
Memang nantinya juga di sini akan terus diperiksa bahwa.
antrian kendaraan juga memang akan diperbolehkan untuk keluar dan juga masuk ke wilayah jakarta

Panjang di sini karena memang pemeriksaan masih dilakukan secara ketat.
Dan perlu diketahui bahwa untuk tol layang MBZ atau tol elevated Jakarta Cikampek ini juga memang masih ditutup.
Untuk mengantisipasi para kendaraan yang memang melewati jalur atas.
Karena untuk fokus pemeriksaan ini berlangsung di bawah sehingga seluruh pihak kepolisian yang berjumlah sekitar 300 personil setiap harinya ini.
Akan terus melakukan pemeriksaan terhadap para pengendara, terutama yang plat nomornya di luar dari plat nomor B.
Kalau misalkan memang di sini ada plat nomor B tapi berasal dari luar kota,
Sama seperti hal-hal yang lainnya, ini akan dilakukan pemeriksaan dan ditanyakan tujuannya ke mana.
Nanti setelah dinyatakan negatif, ini akan diberikan stiker khusus oleh pihak kepolisian bahwa mereka sudah melalui pemeriksaan di Tol Cikampek ini.
Sehingga nantinya bisa langsung masuk ke wilayah Jakarta.
Namun yang perlu menjadi perhatian di sini adalah kita harus sama-sama tetap menjalankan protokol kesehatan.
Agar sama-sama bisa menekan angka penyebaran COVID-19 pasca libur Lebaran.
Adit, kalau memang hari ini lonjakan pemudik diprediksi akan terjadi pada akhir pekan atau pada hari ini,
Seperti apa bentuk antisipasi dari personel gabungan di sana?
Antisipasi yang dilakukan oleh personil gabungan di sini adalah tadi menambah personil.
Kalau kemarin sekitar 200 personil, sekarang ada 300 personil.
Untuk benar benar menambah jumlah pemeriksaan di sini agar berlangsung lebih cepat.
Karena memang diantisipasikan ini nanti akan terjadi penambahan arus balik atau para penumpang pemudik ini.
Dari mulai siang hingga sore bahkan malam hari.
Nantinya memang dijadwalkan sekitar malam hari ini akan ada banyak kendaraan yang sudah mulai kembali ke Jakarta.
Karena kita bersama bahwa besok sebetulnya sudah mulai masuk kerja.
Bahkan hari ini pun atau minggu ini pun sebetulnya sudah ada beberapa perusahaan atau kantor yang sudah mulai bekerja.
Tapi memang kebanyakan nanti akan mulai bekerja lagi pada tanggal 24 besok, sehingga dikhawatirkan nanti malam ini akan terjadi penumpukan kendaraan di sini.
Sehingga personil pun yang tadinya ada 200 orang.
Ini sudah ditambah sekitar 300 orang untuk benar-benar mengecek seluruh kendaraan yang masuk ke wilayah DKI Jakarta ini. Heranov.
Baik, terima kasih atas laporan lengkap Anda, Aditya Aksani, langsung dari kilometer 34B Tol Cikampek arah Jakarta.